Pergi dulu ya. Assalamualaikum.
Sekarang kita berharap aja.
Rena bisa kembali lagi.
Ke Andin dan Al.
kita pahamin dulu
Papa mau undang kamu sama Al.
Makan siang di rumah papa.
Aku mau sih, Pak.
Coba nanti aku tanya sama Mas Al ya.
Kasih tau Mas Al ya.
mereka akan dateng kan
masya allah dateng
Mas, kita diajakin makan bareng di rumah papa.
Kita datang ya.
Kamu aja lah, saya nggak ikut.
Saya sibuk soalnya.
Mas, aku tahu pasti kamu masih agak sedikit kecewa dengan mama.
Tapi aku yakin mama ngelakuin itu pasti nyesel kok.
Kita datang ya.
Mungkin kita disuruh datang juga untuk mencairkan suasana.
Gak apa-apa ya mas, kita datang.
Ya udah, nanti ketemu di rumah papa ya.
Kamu berangkatnya sama Randy aja.
Oke, Mas. Selamat bekerja ya.
Dadah suami aku.
Elsa nggak mau keluar dari kamar.
Ada apa sih sebenarnya sama mereka berdua?
Kenapa sih Elsa sama Nino gak mau jawab?
Apa masalah rumah tangganya.
Aduh, aku bingung banget deh.
Apa aku telepon Ibu Sarah aja ya?
Gak apa-apa, Ibu Chandra. Gimana?
Begini Bu Sarah, tadi malam saya kan pergi makan malam sama Nino sama Elsa.
Mereka berdua bertengkar lagi, Bu.
Mereka bertengkar lagi.
Saya juga nggak ngerti apa masalahnya.
Tapi kelihatannya Nino itu marah besar, Bu.
Sampai-sampai ya dia ninggalin restoran dan sampai sekarang dia tuh belum pulang ke rumah.
Saya jadi khawatir ada apa ini sebenarnya.
Apa Ibu Sarah tahu apa masalah rumah tangga mereka ya?
Atau mungkin Elsa pernah cerita sama ibu masalahnya apa?
Belum tahu sih, Bu. Ini saya baru dengar dari Ibu Chandra.
Oh, ya udah. Nanti kalau Ibu Sarah ada kabar tolong kasih tahu saya ya.
Makasih banyak ya, Bu Sarah. Salam buat Pak Surya.
Iya, terima kasih Bu Chandra.
Aduh, ada apa lagi sih?
Biar papa aja yang telepon Nino.
Ya, Pak. Kamu lagi di mana?
Lagi di jalan, Pak, mau ke kantor. Ada apa ya?
Kamu bisa ke rumah papa?
Papa cuma mau mengingatkan kamu, No.
Kalau ada masalah, jangan lari. Selesaikan, ya.
Pak, masalahnya itu.
Apa pun masalahnya, Papa dan Mama pasti bisa bantu.
Papa tunggu kamu dan Elsa untuk makan siang di rumah Papa.
Tapi emang sebaiknya keluarga Esa tahu soal ini.
Karena aku juga nggak tahu apa yang harus aku lakukan sekarang.
Coba kamu SMS Elsa, suruh dia ke sini juga.
Kita pertemukan mereka, kita selesaikan sama-sama ya.
Kita bantu mereka.
nino tidur dimana ya semalu
Apa ya yang dipikirin Nino tentang gue sekarang?
Sa, Mama sama Papa tahu kamu dan Nino berantem lagi.
Kamu diundang ke rumah papa nanti siang.
Ini aku mau ke rumah.
Mama sama papa.
Enggak, aku sama Mas Al, tapi Mas Al nyusul dari kantor.
Yaudah, have fun.
Salam buat mama papa kamu ya.
Iya, nanti aku salamin ya.
Pergi dulu ya. Assalamualaikum.
Ya ampun, Mas Drogo udah datang.
Kok siang-siang udah datang sih?
Udah gak sabar nemenin Kiki ya buat arisan ya.
Saya mau jemput Bu Andin.
Bukan ikutan arisan.
Tapi Mas Randy jadi kan nemenin arisannya Kiki kan?
Jadi dong, ya kan?
Usahain dong, Mas.
Kalau saya dipecat gimana?
Ya jangan, nanti kalau Mas Randy dipecat, Kiki sedih.
Terus kita jarang ketemu.
Hai, Pak Randy.
Mbak Andin, nanti perginya jangan lama-lama ya.
Soalnya Mas Randy-nya kan mau ngedate gitu biar nggak telat.
Nggak peka deh.
Baiklah kalau gitu.
Jangan sampai papanya Putra Kidul nanti lecet.
Aja ya.
Calon suamiku mau lewat nih.
Waduh, sombong amat.
Papa Putra.
Pakai ditinggalin.
Aku gak mau dengar apa pun dari ucapan kamu.
Kalau seandainya kamu ada yang mau ngomong.
Kamu ngomong depan orang tua kamu.
Dan aku harap.
Itu adalah sebuah kejujuran.
Nino, Elsa udah sampai?
Ayo masuk ke dalam.
Kerusakan liver Bapak memang sudah cukup serius.
Dan kondisinya sudah berlangsung.
Dan saat ini semakin memburuk.
Itu dikarenakan Bapak tidak segera menjalani pengobatan di rumah sakit.
Bapak selama ini hanya mengkonsumsi obat dari rumah.
Bapak harus tetap dirawat ya.
Sampai kondisi Bapak membaik.
Dan setelah itu kita jadwalkan operasi.
Terima kasih ya, Dok.
Kalau begitu, saya permisi dulu ya, Pak.
Selamat siang, Pak. Waktunya makan.
terima kasih nino
terima kasih nino
terima kasih nino
terima kasih nino
Udah.
terima kasih nino
saya minta permisi dulu ya pak
selamat siang pak
Ya, terima kasih.
Sebaiknya aku kabarin Karina ya.
Siapa tahu dia bisa pulang ke Malang.